Referensi wisata alam berikut ini bisa menjadi agenda liburan yang menyenangkan bagi Anda dan keluarga.
Panorama alam pegunungan dengan hamparan bebatuan cantik dan artistik menjadi daya tariknya.
Tak hanya menjadi surga untuk berfoto, Anda juga bisa menelusuri jejak laut purba di sana.
Terletak 25 km dari kota Bandung, wisata alam Stone Garden berada di Citatah, Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Sesuai namanya Stone Garden, pesona alamnya menawarkan formasi berbatuan artistik dan eksotis yang membentuk taman alami. Yeah, good.
Bagus lah. Terus tiket juga kan terjangkau gitu.
Main ke sini gitu loh.
Ngapain aja di sini, Pak?
Ya paling fresh lah lihat yang hijau-hijau kan.
Stone Garden berada di 709 meter di atas permukaan laut.
Berbatuan yang menjulang tinggi di sini adalah terumbu karang yang terbentuk saat dataran tinggi Padalarang masih merupakan dasar samudera.
Namun akibat letusan gunung berapi yang mencemari perairan Padalarang,
Kehidupan karang atau koral rusak dan terputus.
Setelah proses pengeringan lautan menjadi daratan, koloni binatang karang mengalami pengendapan yang sempurna dan terciptalah Taman Batu ini.
Kawasan Studi Garden ini merupakan daerah konservasi penelitian dari tim Cekungan Bandung.
Atau kelompok Jagoan Bandung dari Fakultas Arkeologi, Geologi, dan ITB Bandung.
Bahwa di kawasan Situ Bagendit ini merupakan sejarah dari peninggalan Laut Purba.
Jadi sekitar 37 juta tahun yang lalu kawasan di kawasan Situn Gadon ini merupakan lautan purba.
Batu fosil laut purba dan batu terumbu karang purba adalah salah satu buktinya.
Ini adalah salah satu bukti bahwa 30 juta tahun yang lalu di sini adalah lautan purba.
Dan peninggalannya adalah terumbu karang ini yang membentuk tali air dari gesekan arus air yang sangat kuat.
Kebayang ya, kalau dataran tinggi seperti ini dulunya lautan, daratannya di mana ya?
Ratusan ekor primata jenis monyet menambah kesan wisata alam semakin melekat.
Untuk menutup agenda wisata semakin menyenangkan, jangan lupa mengabadikan dengan berfoto di puncak Stone Garden.